Makanya aku datang ke sini karena aku ingin menanyakan sesuatu sama kalian.
Dan aku sedang menyelidiki itu.
Tapi pengadilan memutuskan kalau lo pelakunya kan?
Lo dipidana kan, Din?
Gue gak nyangka, ternyata lo pelakunya.
Bentar, bentar, bentar. Aku bisa jelasin semuanya sama kalian.
Sumpah bukan aku pelakunya, malah aku suruh kalian ke sini.
Pada ke mana nih anak-anak?
Kok nggak ada orang ya?
Din, bentar ya, gua angkat dulu.
Lu sama anak-anak pada di mana sih?
Kita jadi latihan kan nih?
Jadi latihan, tapi bentar nih lagi ketemu Andin, lagi ngobrol.
Ntar lagi juga ke situ kok.
Jadi Mbak Andin itu kakak gue.
Dia kan terpidana pembunuhan Roy.
Asal lo tahu ya, dia yang ngebunuh Roy.
Dia dipenjara karena udah bunuh Roy.
Kalau lu nggak percaya, lu tanya aja langsung sama dia.
Dia kan ada depan lu sekarang.
Kenapa? Dia mau datang ke sini juga?
Sorry, Din, gue mau tanya.
Memang bener lo pembunuhnya Roy.
Dia yang ngebunuh Roy.
Serius loh? Serius. Dia
sebuah ilmu prochain baru
boleh gak kamu pembunuh roy
Dia. Dia kan ada.
Depan lu sekarang.
Sorry, Din, gue mau tanya.
Memang bener lo pembunuhnya Roy.
Bener lo yang ngebunuh Roy?
Aku gak ngebunuh Roy.
Tapi aku memang terjerat di kasus pidananya Roy.
Makanya aku datang ke sini karena aku ingin menanyakan sesuatu sama kalian.
Dan aku sedang menyelidiki itu.
Tapi pengadilan memutuskan kalau lo pelakunya kan.
Lo dipidana kan, Din?
Gue gak nyangka, ternyata lo pelakunya.
Bentar, bentar, bentar. Aku bisa jelasin semuanya sama kalian.
Sumpah bukan aku pelakunya, malah aku suruh kalian ke sini.
Supaya aku bisa dapat.
Bukti kalau memang bukan aku.
Masih bisa lo ngajak kita ketemu, Din.
Padahal lu pembunuhnya.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu, aku bisa jelasin semua sama kalian.
Mereka udah selesai ngobrol sama Andin.
waktunya kita harus bel holiday saat
ayana ketemu mama
hooray ketemu mama
Kamu sama papa kok datang ke sini?
Kok gak ngabarin mama sih?
Aku mau makan sama mama di sini.
Yaudah, kita makan di sini ya.
Terus gimana berenangnya sama papa?
Udah selesai, senang?
Mir, tolong ajak Rena cuci tangan ya.
Iya, Pak Bos.
Teman-temannya udah tahu, Mas.
Udah tahu kalau misalkan.
Aku yang terkena kasus terpidana itu.
Yang kasih tau mereka.
Bukan aku, Mas.
Salah satu personel dari band mereka.
Yang ngasih tahu.
Tau dari mana dia?
Berita kematian Roy itu.
Saya sudah tutup semua dari media.
Hanya keluarga dan kerabat dekat yang tahu.
ya aku juga gak tau

Apa yang jelas mereka tuh kaget.
Dan marah banget sama aku, Mas.
Ketika mereka tahu.
Dan mereka pikir aku yang ngebunuh Roy.
Aku tuh udah coba, Mas, untuk jelasin ke mereka.
Tapi malah mereka pergi, Mas.
Gak ada satupun orang yang percaya sama aku.
Kenapa jadi kayak gini ya?
aku sudah jelasin ke mereka
Aku
Lagi ya.
kenapa jadi kayak gini
Terima kasih ya, Mas.
Karena kamu sudah percaya sama aku.
Dia sudah benar-benar keterlaluan.
Karena sudah membuat Andin menanggung dosa yang begitu berat selama bertahun-tahun.
Dihapus air matanya.
Jangan sampai Rena lihat.
Akhirnya nongol juga lu orang.
Oh, gue tahu.
Dia yang ngebunuh Roy.
Lu tau dari mana, Nil?
Adiknya Andin sendiri yang ngomong sama gue.
Andin di penjara gara-gara udah bunuh Roy.
Mereka nyuruh kita minggu depan manggung.
Udah, tolak aja.
Kalau dia tahu kita manggung di keluarga pembunuh.
Lebih baik kita manggung di tempat lain.
Terus aku bawain kamu makan.
Buat makan siang.
Pakai repot-repot kan di sini juga ada makanan.
Aku tinggal pesen aja di sini.
Ya tapi kan beda, Pa.
Kalau di sini kan semuanya makanan siap saji.
Kalau ini masakan yang aku masak.
Kalau makanan siap saji.
Terus-terusan kan juga kurang sehat.
Barusan saya sudah menghubungi Unicorn Bank.
Tadi saya sudah kirim.
Pesan ke mereka.
Ada waktu gak untuk acara live musik minggu depan?
Salah satu dari mereka nelfon.
Minggu depan dan seterusnya mereka gak mau manggung lagi di sini.
Alasannya apa? Mereka bilang nggak?
Nanti saya cari penggantinya ya, Pak.
Untuk acara live musik berikutnya.
Aneh, kenapa mereka tiba-tiba nggak mau manggung lagi di sini ya?
Kemarin kayaknya mereka baik-baik aja, nggak ada masalah kok.
Apa kamu sempat ada nyinggung perasaan mereka nggak?
Honor mereka kurang di sini kali, Pak.
Kemarin waktu pamit semuanya baik-baik aja loh.
Maksudnya nggak ada masalah apa apa.
Omongan papa juga biasa-biasa aja.
Dan honor mereka juga sesuai apa yang mereka minta.
Ya udah kamu makan dulu ya.
Selesai makan nanti kamu telepon mereka deh.
Jadi biar semuanya lebih jelas.
Temennya Roy bilang Roy pernah jalan sama Elsa di Cabana Night.
Aku nggak tahu sih, Mas, kapan.
Apa jangan-jangan ini punya Elsa?